Berawal dari rasa keprihatinan terhadap kondisi alam Kabupaten Bandung yang rusak akibat alih fungsi lahan.
Seorang anggota polisi yang bertugas di Polsek Ibun melakukan penanaman pohon sejak 2015.
Dari benih yang disemai dari dana yang pas-pasan.
Dan sementara anggota Polsek Rancaekek meski harus kehilangan kedua kakinya,
Tak menyurutkan semangatnya dalam melayani masyarakat.
Aibtu Nunuh Sutisna atau yang biasa disapa Abah Nunuh adalah anggota Polsek Ibun Kabupaten Bandung.
Yang kini menjabat sebagai Kanit Bimbingan Masyarakat.
Karirnya sebagai anggota polisi dimulai pada 1986 atau sudah 32 tahun.
Ia menjadi Kanit Binmas sejak 2000.
Di luar tugasnya sebagai anggota polisi,
Ternyata Aibtu Nunuh memiliki kepedulian yang besar terhadap kelestarian alam.
Kepedulian itu dibuktikannya melalui kegiatan penanaman pohon di Kecamatan Ibun.
Yang digagas pada 2015 lalu.
Penanaman pohon berawal dari keprihatinannya terhadap kondisi alam di Kabupaten Bandung.
Yang menurutnya 85% rusak akibat alih fungsi lahan.
Bersama komunitas pecinta alam.
Bapak dua orang anak ini membuat persemaian benih pohon siap tanam di Kampung Patrol, Desa Ibun.
Dengan modal seadanya, beragam jenis pohon disemai di atas lahan seluas
4.200 meter persegi pinjaman salah seorang warga.
Perkiraan jumlah pohon yang kita semai sekarang kurang lebih 40 sampai 50 ribu pohon.
Kemudian perolehan bibitnya kita ambil dari hutan seputar Kamojang. Seputar Kamojang.
Itu baik diambil dari biji maupun benih-benih yang sudah tumbuh.
Kita ambil, kita selamatkan, kita pindahkan ke sini.
Pindahkan dari alam ke polybag.
Aibtu Nunuh yang juga dikenal sebagai manusia pohon.
Juga menyebarkan virus cinta alam kepada komunitas-komunitas.
Yang tertarik pada kelestarian alam.
Termasuk kepada anak-anak pramuka.
Yang tergabung dalam Satuan Karya Bayangkara Kuartir Ranting Ibun.
Nunuh mengajak mereka untuk memperbaiki alam sedikit demi sedikit.
Dengan cara melakukan penanaman pohon.
Penanaman pohon itu kan bukan tanggung jawab dia sebenarnya.
Sebenarnya bukan tugas pokoknya.
Beliau ini dari tahun 2005.
Awal sampai sekarang alhamdulillah.
Sudah beribu-ribu pohon yang dia tanam.
Hingga masyarakat sangat apresiasi sekali terhadap kinerja beliau.
Tidak hanya Aiptu Nunuh,
Anggota polisi yang menginspirasi lainnya.
Yakni Aibtu Benny Hendrik.
Anggota Polsek Rancaekek ini tetap semangat bertugas.
Kedua kakinya terpaksa diamputasi.
Akibat ditabrak sebuah bus.
Saat melakukan evakuasi kecelakaan di Nagreg 2005 silam.
Saat dirinya bertugas sebagai anggota unit Laka Polres Bandung.
Waktu itu kejadiannya ke malam.
Jam 11, jam 10, jam 11 malaman.
Tiba-tiba dari belakang ada truk pariwisata.
Mungkin nggak akan saya sebutkan PO-nya lah.
Bus pariwisata dari Solo ke Jakarta.
Nah, waktu itu posisi kami.
Antara derek sama truk.
Saya itu tengah-tengah.
Tiba dari belakang ada bis.
Nabrak belakang truk.
Kehilangan kedua kaki tak lantas membuat anggota polisi.
Yang mengawali karirnya sejak 1997 ini patah semangat.
Aibtu Beni dikenal sebagai sosok yang rajin.
Dan penuh tanggung jawab terhadap tugas.
Walaupun dalam kondisi keterbatasan.
Beliau memberikan motivasi buat anggota yang lain.
Memberikan semangat buat yang lain.
Harus kehilangan kedua kakinya.
Tak membuat bapak dua orang anak ini.
Mengalami depresi dan malu berlarut-larut.
Semangat dan percaya dirinya kembali menguat.
Berkat motivasi anak dan istrinya.
Saya selalu menyemangati suami saya.
Paling saya biasanya menyemangati suami saya itu.
Ayo ayah dinas yang benar.
Terus kita ini udah dikasih kesempatan.
Masih untuk dikasih kesempatan untuk mengabdi.
Meski hidup dalam keterbatasan,
Aibtu Beni berterima kasih kepada pimpinan.
Karena masih diberi kesempatan mengabdi pada negara.
Begitupun Aibtu Nunuh.
Meski tak ada dukungan dalam bentuk dana dari pemerintah,
Bapak 53 tahun ini bertekad akan terus menanam pohon.
Sampai akhir hayatnya.
Zai Ul Haq, Kabupaten Bandung.